Jess, sebentar ya, Jess.
Om masih menimbang-nimbang.
Mau kasih tahu.
Tante Sarah apa enggak soal.
Soal Elsa. Bentar ya.
Iya, Om Surya.
Saran dan masukan, aku rasa.
Om merasa yang lebih baik yang mana?
Yang buat saya masih heran, Ren.
Gimana caranya mereka tukeran mobil?
Atau kalaupun mereka nggak tukeran mobil.
Gimana caranya Elsa nggak ada di mobil itu?
Itu juga yang saya pikirin.
Riza pernah bilang, Pak.
Kalau dia bisa menemukan Bu Andin itu.
Karena dia menyusuri CCTV yang ada di jalanan.
Dan toko toko sekitarnya, Pak.
Saya akan coba cari akses untuk itu.
Oke, tapi sebelum kita ngelakuin itu.
Saya mau kita balik lagi ke mobil.
Karena saya yakin mobil mereka nggak akan ditinggal.
Itu plan pertama.
Plan yang kedua CCTV.
Sorry, satu lagi.
Kamu jangan hubungin Riza ya.
Biarin dia tenang buat jaga Rena.
Ya elah, kagak bisa diem banget ini cewek ya dari tadi.
Kagak bisa diem banget ini.
Teriak ayo teriak. Tolong! Teriak.
Gak bakal ada yang denger juga.
Ya, yang kencang coba.
Denger ya, saya udah dipasangin pelacak.
Jadi polisi akan tahu saya ada di mana sekarang.
Jadi daripada kalian ditangkap,
Mending lepasin saya sekarang.
Gak mau ah.
Bener nggak mau deh.
Lagi ya. Lagian.
Kagak ada yang denger, yang denger cuma.
Yang kenceng coba.
Nggak kedengeran. Saya udah bilang saya udah dipasangin pelacak ya.
Udah gue bilang gue pakai pelacak, mereka.
Malah diem aja.
Kok gak ada takut-takutnya sih?
Terus gimana nih gue bisa lolos dari sini?
Itu cewek pakai pelacak, Bos.
Bentar lagi bakal ada.
Polisi kemari, Bos.
Kalian udah berapa lama sih jadi preman?
Digertak sama cewek gitu aja udah pada takut.
Gua ada cek semua barangnya.
Jadi nggak ada alat pelacak atau apa?
Bonus? Ya nggak ada lah.
Kalau seandainya ada,
Kita jangan terkecoh.
Kalian salah sasaran tau gak?
Saya bukan siapa-siapa, jadi percuma.
Kalau kalian culik saya sekarang.
Mending kalian culik Andin.
Atau Reina atau Askara gitu.
Aldebaran kan duitnya banyak.
Kalau mau minta apa aja pasti dibayarin sama dia.
Nah, kalian dengar itu?
Itu artinya dia hanya ingin menyelamatkan diri dia sendiri.
Saya janji kalau kalian bisa lepasin saya.
Saya akan turutin semua keinginan kalian.
Saya akan bantu kalian apa pun itu.
Tapi lepasin saya dulu.
Kita udah setengah jam di sini, Pak.
Dan mereka belum kembali juga, Pak.
Apa mereka sengaja ya?
Nggak balik lagi ke mobil itu.
Saya yakin mereka berdua pasti ke sini, Ren. Mobilnya nggak mungkin.
Iya Pak, betul Pak.
Kayaknya mereka udah gak ngejar lagi.
Feeling saya benar kan?
Kalian mau ngelepasin saya kan?
Saya janji deh.
Saya janji akan turutin semua mau kalian ya.
Lo denger ya?
Tempat ini jauh dari mana-mana.
Jadi percuma lu mau teriak.
Gak ada yang bakal denger.
Terus kalian mau ngapain saya?
Polisi sebentar lagi datang loh ke sini.
Gua akan kembali ke kota.
Dan gua akan kasih tahu ke dia.
Kalau orang yang dia mau.
Udah ada di sini.
Siapa orang itu?
Lo gak perlu tahu siapa dia.
Atau lo mau tahu?
Pikir aja sendiri.
Gua tinggal tunggu perintah.
Apa yang akan kita lakukan?

Untung mobil saya udah dipindahin.
Saya juga udah matiin HP saya dan Pak Al.
Harusnya kita nggak akan ketahuan.
Saya harus tetap jaga jarak.
Dan tetap ikutin mobil itu.
Dan kayaknya nggak mungkin deh.
Kalau saya ikutin mobil itu dengan mobil saya.
Kayaknya mereka udah ngejar kita lagi.
Bos pasti senang kita bekerja dengan baik.
Sekarang kita lanjutkan misi kita.
Semua hal yang terlihat nggak baik oleh mata.
Belum tentu dalamnya baik.
Ini harus diluruskan.
Sama halnya seperti kejadian di pulau. Kalian harus.
Menyebar. Orang kita yang lain ada di rumah sakit kan? Ada, Bos. Ada, Bos. Soalnya orang tua Elsa ada di sana. Dia lagi menjaga istri Aldebaran Alfari. Dan kalau terjadi apa-apa di sana,
Kalian segera bertindak. Kalian mengerti? Ngerti, Bos. Ngerti, Bos. Gua sendiri yang akan.
sepertinya mbak mirna ini sedang jatuh cinta
masa dibilang gitu bilang jatuh cinta
Bentar-bentar gue kesel, gue bentar-bentar ngegas.
Bentar-bentar gue cuci muka. Aduh, gue puyeng deh.
Jadi tuh aduh gua gak ngerti lagi.
Deh Kiki, konsep hidup gue tuh kayak gimana? Saya ngegas, cuci muka. Nah, ini nih yang
sekarang udah hasilnya dikasih tau analisanya apa
Gak ngerti. Masa tampilan gue kayak begini gue jadi.

Aku harus minta bantuan semuanya untuk cari.
Al. Aduh, HP-nya Al nggak aktif. Siapa lagi aku harus telepon? Randy, ya Randy.
Astagfirullahaladzim, HP-nya Randy juga nggak aktif.
semoga rendy masih terus ngikutin mobil ini di belakang
Juga gak tega mau ngasih tahu. Ya Allah, anak pertama.
Hamba sakit ya Allah, yang kedua juga.
Sekarang hilang. Bantu kami ya Allah. Lindungi kami ya Allah. Itu Ki. Lu ngerti gak sih? Haho haho haho. Ini bocah aja.

Gitu loh, udah tahu Kiki agak lola. Lah terus gue harus cerita dari
Gue cerita tadi.
Kira-kira Mbak Mirna ini kenapa? Analisa apaan lagi sih? Udah buruan.

Senewen sendiri, terus habis itu ngamuk-ngamuk sendiri, terus habis itu suka inget sama.
apa mereka udah tau kalau di dalamnya ada pak almi
mereka kayaknya mau ganti hikiman deh

Analisanya apa? Sekarang diginiin. Ayo Kiki. Tapi nggak mungkin banget. Iya, ini.
Mungkin, nggak mungkin. Gua rasa itu hasil analisa lu tuh salah. Udah deh ah, ribet, lu beresin mainan.
Askara tuh ah. Kagak ada tuh di nama kamus gua tuh jatuh cinta jatuh cinta. Gua mau bawa Askara ke kamar. Ini tandanya kalau jatuh cinta. Eh, Mbak Mirna. Semoga Randy.
Masih terus ngikutin mobil ini.
Di belakang. Jangan sampai dia kehilangan jejak.
Mana saya nggak tahu lagi mobil ini.
Masih aman di sini.
Bos nggak ada di lokasi.
Jadi kita diminta segera ke lokasi.
Siapa otak dari mereka ya?
Saudara Ricky, ini ada teman baru buat kamu.
Ya, tapi baguslah lo masuk ke sini.
Gue udah gak betah di sini.
Gue pengen keluar dari sini.
Harusnya kalau Aldebaran itu amnesia.
Dia gak akan ingat apa pun.
Karena gue udah ngelecehin istrinya.
Itu mungkin gue percaya.
Tapi kalau Aldebaran ngelindungin Elsa.
Lagian kalau gue di luar.
Gue bisa banget sih manfaatin momen Aldebaran Amnesia ini.
Untung Agus Rimba info ke gue.
Waktu ngunjungin gue sebelum si Elsa datang.
Saudara Ricky, ada tamu untuk kamu.
Hari ini banyak banget tamu buat gue.

Ke sini dua kali. Bro.
mula mula aku pengen mikirnya
Kasih tahu kalau orang yang lu mau, gue udah dapet.
Lo mau dia kan?
Keren, keren. Gimana maksudnya?
Sebagai balas jasa gue ke lo. Karena lo udah nyelamatin gue.
Dan gue udah dapat orang yang lo mau.
Dan sekarang lo pengen gue apain tuh cewek?
Lo tahan dulu. Jangan lo apa-apain.
Biar nanti gue yang handle.
Gue pengen ngabisin dia dengan tangan gue sendiri.
Tenang, bro, tenang.
Gua belum bisa janji.
Kapan lo bisa keluar cepat dari sini?
Kemarin, gue udah coba kacauin pengadilan lo, tapi gagal.
Tapi sekarang, gua udah dapatin apa yang lo mau.
Dan gue tinggal tunggu perintah.
Apa yang lo pingin, gue buat sama tuh cewek.
Harus gue apain dia?
Ini mobil bermasalah nih. Gue cek dulu dah.
Udah gak usah, nanti aja.
Aman kok. Masuk aja dulu yuk.
Emang lu gak capek?
Ini di mana ya?
Apa ini markas mereka?
Randy kira-kira sampai sini nggak ya?
Eh, lo mau beli makan pakai mobil?
Kan lu tahu tadi mobil itu bermasalah.
Udah pakai motor aja.
Nyuruh-nyuruh mulu lu. Iya, gue tahu tugas gue apa.
Emangnya gue apaan? Emang gue babunya?
Assalamualaikum, Om Surya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jess. Om, maaf ya, Om.
Om baik-baik aja kan Om? Lebih baik minum dulu Om, biar Om lebih tenang.
Gak apa-apa Jess, tenang aja.
Oh, makasih ya, Jess.
Ya, Om Surya kan punya penyakit jantung, jadi lebih baik kalau ada kejadian apa pun juga Om.
Om tolong kontrol emotion Om ya, jangan sampai penyakit kambuh.
Iya, ya tadi Om cuma spontan aja.
Pada saat tadi Om diancam begitu, Om lari kejar orangnya.
Cuma karena ada sakit di dada.
Akhirnya Om gak jadi ngejar sampai jauh.
Aku jadi nyesel deh. Jessica bener minta maaf ya, Om.
Tadi Jessica nggak tahu juga.
Telepon siapa, jadi langsung nelfon Om Surya deh.
Harusnya aku nggak ngelakuin itu karena aku juga tahu kan Om punya penyakit jantung.
Justru karena kamu, Om jadi tahu kalau Elsa dalam bahaya.
Justru Om terima kasih sama kamu.
Terus kejadiannya gimana sih, Om?
Kok bisa sampai mereka ngancem Om?
Tadi Om baru aja mau masuk ke kantor polisi.
Tiba-tiba ada orang yang nyenggol Om.
Terus orang itu mengancam Om supaya nggak melaporkan apa pun ke kantor polisi.
Terus akhirnya Om kejar mereka.
Aku kejar, cuman ya ada sakit di dada, akhirnya Om berhenti ngejar.
Oh ya Tuhan.
Cuman Om agak sedikit lega karena.
Randy sama Al lagi mencari Elsa.
Cuman sampai sekarang belum bisa dihubungin.
Tapi Om udah coba telepon mereka lagi?
Udah, tapi telepon mereka nggak bisa dihubungin.
Ya Allah, Adi.
Semoga dia dan Mas Al gak kena.

Aku kasih tahu Tante Mayang apa enggak ya?
Aduh, sebaiknya aku jangan kasih tahu dulu deh.
tante sarah telpon
Kenapa, Om? Tante Sarah telepon. Om.
Om bingung mau ngomong apa sama Tante Sarah.

Ikutan panik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gimana, Pak? Papa udah ngelapor?
Ini soalnya aku nyoba nelponin Al sama Randy juga nggak bisa.
Ini papa masih di kantor polisi.
Tapi papa belum sempat lapor.
Lo kenapa belum lapor, Pak?
Kenapa suaranya kayak gitu?
Papa baik-baik aja kan, Pa?
Ya, papa baik baik aja kok.
Ada apa? Ada kejadian apa di sana? Ceritain dong, Pak.
Ya Allah, gimana ini?
Aku khawatir istriku malah drop nantinya.
Ya Allah, Pa.
Kok malah diem aja? Ada apa?
Tadi waktu papa mau masuk ke kantor polisi.
Papa sempet nyenggol orang.
Terus orang itu tiba-tiba.
Mengancam supaya nggak lapor ke kantor polisi.
Mungkin juga ini ada hubungannya sama Elsa.
Terus gimana? Papa baik-baik aja, nggak apa-apa kan?
Apa perlu Papa apa perlu ke rumah sakit untuk diperiksa?
Enggak, aku baik-baik aja, cuman.
Sedikit sakit di dada aja, cuman.
Oh ya, di sini juga ada Jessica, Ma.
Dia nyusul papa.
Itu papa kasih tahu tadi soal kejadian ini.
Ya udah, syukurlah.
Nanti Pak, kalau memang Papa perlu periksa.
Papa bisa minta tolong Jessica ya.
Minta anterin ya, Pak ya.
Iya, ntar aku kasih tahu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
So, is everything okay?
Hey, sana tenang ya.
Gue harus keluar dari sini.
Gak mungkin gue nungguin sampai orang datang ke sini buat nyelamatin gue.
Gue harus cari jalan keluar.
buat apa lagi
Ya, di sana ada jalan keluar.
Ini percuma juga nih.
Kalau gue lewat sini gak bakal bisa.
Kecil banget lagi.
Aduh.
Terpaksa gue harus lewat pintu itu.
Oke, gimana pun caranya gue harus terobos pintu itu.
Buka nggak pintunya?
Saya mau ke toilet.
Saya nggak mungkin Kak pipis di sini.
Kita itu udah tahu sama siasat lo.
Buat ngelolosin diri.
Kita udah gak bakal percaya sama lo.
Percaya nggak lo?
Gue pengen sampein sesuatu tentang Elsa.
Waktu berkunjung Anda sudah selesai.
Mending lo masuk ke dalam.
Lo gak usah khawatir.
Berada di tangan yang tepat.
Padahal gue belum sempat ngomong. Apa yang harus
Lakuin Agus ke Elsa. Kenapa kalian diam?
Tadi hampir aja, Pak.
Itu hampir membuka bagasi Bapak.
Kita buat strategi dulu ya.
setelah gua udah masuk
waktu itu hablando sama alma
aku harus kabur
Bukain dong pintunya.
Gimana ini caranya?
Sini ya? Aduh, percuma juga.
Kecil banget.
Eh, siapa lo berdua?
Kok kayak ada orang berantem sih?
Gak mungkin kan orang yang nyulik gue berantem.
Apa jangan-jangan papa?
Papa pasti udah bilang ke polisi.
Papa pasti udah tahu gue ada di sini.
Pa!
Ah!
Pur, Pur.
Tolongin gue ada di sini.
Jess, bentar ya, Jess.
Om masih menimbang-nimbang.
Mau kasih tahu Tante Sarah apa enggak soal Elsa?
Iya, Om Surya, kalau maaf aku boleh kasih saran dan masukan.
Aku rasa ya Om merasa yang lebih baik yang mana.
Karena mungkin kalau aku jadi Tante Sarah posisinya sekarang juga aku pasti khawatir banget sama kondisinya Elsa.
Aku coba cek situasinya dulu deh.
Apakah nanti sebaiknya Om Surya lapor polisi atau enggak?
Om Surya.
Ingat, jangan sampai lolos.
Gua akan kirim tim ke sana.
Hancurkan mereka berdua.
Hancurkan mereka berdua.
Iya Pak, ini aku baru aja selesai sholat dari musola.
Papa.
Kenapa nggak jadi lapor polisi, Pak?
Pasti kamu takut ya karena ancaman orang tadi.
Papa nih mikirnya.
Orang-orangnya Ricky masih ada di sekitar kantor polisi.
Keselamatan Elsa, nyawanya Elsa akan terancam.
Iya juga sih, Pak. Ini.
Ini kita kayak makan buah.
ini kita kayak makan buah sumpit
Kita takut nanti nyawanya Elsa jadi terancam.
Kan bahaya juga buat Elsa.
Ya Allah, aku jadi bingung ini kita mesti gimana.
Itu dia, Ma. Udah.
Papa minta kamu tenang ya.
Papa akan cari cara.
Untuk menyelamatkan Elsa.
Kamu tenang aja ya.
Yang penting aku minta.
Jangan putus doa untuk keselamatan Elsa.
Ya, aku gak berhenti berdoa.
Untuk Elsa, Pak.
Aku tahu Elsa ini udah banyak sekali melakukan kesalahan.
Dan mudah-mudahan Allah mengampuni semua kesalahannya dia ya.
Dan Elsa selalu dalam lindungan.
Udah, kamu tenang aja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.